Udah ya cepetan kamu nih, jalannya lama banget kayak bebek sih.
Udah diem aja kamu deh.
Yang bilang sekolah ini jelek siapa?
Kamu gak lihat nih sekolah bagus kayak gini?
Eh, Ainun, kamu tahu nggak?
Kalau kamu tuh emang udah pinter.
Mau sekolah di mana pun tetap aja pinter.
Tapi kalau dasarnya kamu itu udah bodoh.
Nih, otak kamu gak pernah dipakai.
Sekolah di mana pun tetap aja bodoh.
Udah cepetan ayo masuk, jangan lama-lama.
Bu Mariana, kenapa Ainun nggak sekolah?
Kan sekarang bukan musim liburan kan?
Kok dia disuruh kerja sih, Bu?
Kalau ibu-ibu nggak percaya, tanya aja langsung ke orangnya.
Lagian saya heran ya.
Kenapa sih ibu-ibu ini suka banget ikut campur urusan rumah tangga orang lain?
Tante jalan dulu ya.
Ih, kok gitu sih?
Orang kita juga tanyanya baik-baik kok.
Kamu jangan mau ya kalau disuruh sama nenek sihir itu.
Iya, Ainun. Kalau kamu ada apa-apa,
Bilang saja sama ibu ya.
Kalian berdua ini beruntung ya.
Dihukum dengan berdiri diangkat satu kaki.

Kalau ibu salah.
Ibu dipecut, ibu disiksa.
Eh, kenapa kamu nangis?
Kamu tahu nggak sih berapa harganya piring itu?
Kalian itu nggak bakalan mampu bayar.
Kalian harus kerja keras.
Kalian jangan malas.
Kalau kalian malas, kamu akan tetap miskin.
Kalau kalian berdua mecahin piring dan makan tanpa seizin.

Selama 2 hari. Ngerti kalian?

tuh tuh tuh tuh

Dia itu udah nginap di rumah kakak iparnya, nggak ngontrak lagi.

gak ontak lagi
iya ya gak punya malu ya
Udah tinggal sama anak yatim piatu.
Jangan-jangan nih uang dukanya.
Dibeliin alat kosmetik ya?
Jangan berisik.
Gak enak tau.
Ih, tenang aja, Bu.
Yang aku bingung, kenapa ya si Ainun gak disekolahin?
Ya segitunya sih ya, biar bodoh kali.
Biar gampang disuruh-suruh.
Padahal Ainun kan keponakannya sendiri.
Bukan anak tirinya ya?
Ibu-ibu, udah deh.
Jangan berguncing aja.
Orangnya udah ada tuh.
Ih, siapa juga yang ngomongin situ ya?
Udah kelihatan ibu-ibu ini tukang rumpi.
Lagian kenapa sih?
Ibu-ibu ini sok peduli sama urusan keluarga orang lain.
Ainu kan anak yatim piatu.
Kedua orang tuanya kami kenal baik.
Kami gak mau dong dia susah.
Yang bilang dia susah siapa?
Ainun gak susah kok.
Loh, buktinya dia nggak disekolahin kan?
Akan saya sekolahkan.
Janji ya, kau sekolahkan.
Kalau tidak, nih kami semua yang akan sekolahkan.
Sayang, aku cuma mau ngomongin soal sekolah Ainun kok.
Kenapa nggak ngomong dari tadi sih?
Kita jadikan pindahin si Ainun itu ke sekolah swasta yang murah.
Kamu nih paman apaan sih?
Masa kamu gak tahu keponakan kamu itu sekolah di sekolah yang mahal?
Makanya kerja, Mas.
sekarang apa hubungannya kerja
Apa hubungannya kerja sama sekolahan?
Mas, kalau kamu kerja, pikiran kamu tuh jadi terbuka.
Jadi kamu bisa ngebedain mana sekolah yang mahal, mana sekolah yang murah.
Aduh sayang, dari zaman dulu sampai sekarang juga sekolah mahal sama sekolah murah sama.
Bajunya putih, celananya merah.
Kan sama kan?
Pokoknya aku nggak mau tahu ya, Mas.
Besok Mas harus anterin aku sama Ainun ke sekolah yang ada di ujung sebelah sana.
Sekolah swasta damai.
Damai yang di depan itu?
Aduh sayang, kamu tahu nggak? Sayang, sekolah swasta itu jelek banget kualitasnya sayang.
Eh Mas, emangnya Mas bisa ngebiayain si Ainun kalau Ainun sekolah di sekolah yang mahal?
Bisa, Mas, bayar uang sekolahnya?
Buat Ainun kan?
Emangnya selain si Ainun kamu punya keponakan yang mana lagi?
Sayang, aku tuh bisa membedakan.
Mana sekolah yang kualitasnya baik, mana sekolah yang kualitasnya buruk.
Ibu, Ainun takut.
Bapak, Ibu, Ainun takut.
Papa, Ibu, Ainun takut. Papa.
Bapak, Ibu. Ainun takut.
Bapak, Ibu, Ainun takut.
Ainun takut.
Ayo. Udah, ayo cepetan, kamu nih jalannya lama banget kayak bebek sih.
Udah diam aja kamu deh. Ayo cepetan.
Yang bilang sekolah ini jelek siapa?
Kamu gak lihat nih sekolah bagus kayak gini?
Eh, Ainun, kamu tahu nggak?
Kalau kamu tuh emang udah pinter, mau sekolah di mana pun tetap aja pinter.
Tapi kalau dasarnya kamu itu udah bodoh, nih otak kamu gak pernah dipakai.
Sekolah di mana pun tetap aja bodoh.
Udah cepetan ayo masuk, jangan lama-lama.
Pokoknya Ainun gak mau disekolahkan kayak gini.
Ini anak bandel banget sih.
Ingat ya Ainun, kalau kamu nggak mau disakitin lagi sama tante.
Besok-besok kamu jangan ngelawan sama orang tua.
Ayo sekarang makanya masuk.
Cepetan, nanti Tante jewer lagi nih, cepetan.
Ada apa, Bu?
Saya mau tanya, kalau mau daftarin anak untuk sekolah di sini di mana ya, Pak?
Oh gitu, Ibu langsung aja ke ruang administrasi dan tanyakan sama orang administrasinya.
Oh, terima kasih ya, Pak, ya.
Kamu nyuci ya, biar aku yang melayani pembeli.
Tapi aku lapar.
Sama, yang sabar ya.
Takut kan kalau misalnya ibu sampai marah?
tidak pasti ibu
tidak aku lapar
Tini!
tapi aku lapar

Sebentar, Bu, kita lagi beres-beres.
Oh iya, mumpung gak ada ibu, kita makan berdua yuk.
Mereka pikir aku nggak tahu ya. Dasar anak kampung.
Loh, Ainun, kok kamu seragam sekolahnya seperti itu?
Itu kan seragam sekolah Damai.
Ainun, kalau kamu nggak betah tinggal sama
Om sama tante kamu.
Kamu boleh tinggal di sini di rumah ibu sama ibu.
Ibu tuh kenal baik kedua orang tua kamu, Ainun.
Ibu mau kamu bahagia.
Supaya kedua orang tua kamu juga tenang di alam sana.
Gak usah, Bu. Gak usah ngerepotin.
Saya permisi dulu ya, Bu.